Gini, disappointed but not surprised begitu ya. Publik mengatakan bahwa kasasi MA sudah dikabulkan.
Kemudian Verdi Sambo dapat diskon hukuman dari hukuman mati menjadi hukuman seumur hidup.
Dan putusan ini pun juga berkekuatan hukum tetap dan sudah ingkrah.
Bagaimana kemudian editorial melihat peristiwa ini, Mas Revo?
Ya, inilah realita yang.
Kita hadapi dalam pekan ini ya, Fer, ketika kita sama-sama mengawal kasus peradilan pembunuhan Brigadir Joshua.
Yang menghadirkan beberapa banyak terdakwa dan kemudian dijatuhi pidana.
Pada waktu itu kita tahu bahwa aktor utama yaitu Ferdy Sambo dijatuhi hukuman mati.
Dan kemudian pekan ini kita menyaksikan dan mendengar kabar bahwa kasasi yang diajukan oleh para
Pidana dipenuhi oleh Mahkamah Agung.
Ferdy Sambo dari hukuman mati diubah hukumannya menjadi seumur hidup.
Putri Candrawati kemudian juga dari 20 tahun menjadi 10 tahun.
Dan kemudian hal yang sama juga ada pengurangan hukuman yang diterima oleh terpidana lain.
Kalau kita CNN Indonesia kemudian juga mewawancara keluarga Joshua.
Ayah Joshua pada waktu itu menyatakan kekecewaannya dan sempat menyampaikan bahwa.
Kehilangan kepercayaan akan sistem hukum.
Di Indonesia karena sporting yang dijatuhkan oleh Mahkamah Agung kepada para terpidana.
Nah, problemnya adalah, bukan problemnya ya, tapi realita inilah yang kemudian mungkin bagi sebagian orang akan terasa mengecewakan.
Tapi inilah sistem hukum yang harus kita patuhi bersama.
Kita tahu meskipun ada beberapa hal ya, misalkan ketika pengadilan negeri.
Tiga hakim di pengadilan negeri secara bulat menjatuhkan hukuman mati.
Pada Verdi Sambo dan terpidana lain dijatuhi hukuman yang lebih berat. Ya.
Kemudian ketika naik banding ke tingkat pengadilan tinggi.
Lima hakim pengadilan tinggi juga menjatuhkan hukuman, tetap menjatuhkan hukuman mati kepada Sambo.
Dan ketika naik ke Mahkamah Agung,
Dari lima majelis hakim yang duduk di Mahkamah Agung.
Dua di antaranya dissenting opinion yang berbeda dengan pendapat dengan tiga hakim yang lain.
Artinya tiga hakim.
Di Mahkamah Agung itu menjatuhkan hukuman mati.
Artinya kalau kita lihat ya, 8 hakim di level pengadilan negeri.
Dan pengadilan tinggi yang telah menjatuhkan hukuman mati.
Itu kemudian ketika naik ke Mahkamah Agung.
Tiga hakim Mahkamah Agung mengurangi hukuman Ferdy Sambo.
Tiga kalau misalkan kita lihat apakah ini adil 3 versus 8 misalnya.
Dan dua di antaranya juga dari yang lima majelis hakim Mahkamah Agung itu berbeda pendapat.
Artinya ada 8 ditambah 2 sebenarnya versus 3.
Nah, tapi kan sistem hukum inilah yang kita anut di Indonesia.
Bahwa tiga majelis hakim di Mahkamah Agung itu juga memiliki kekuatan hukum untuk.
Untuk menjatuhkan atau vonis kepada terpidana.
Gitu ya. Dalam hal ini kemudian.
Sambo diubah dari hukuman mati menjadi hukuman seumur hidup.
Nah, apakah ini adalah adil atau tidak?
Tentu interpretasi masing masing orang akan berbeda.
Tapi sistem hukum inilah yang kita anut bersama dari sistem peradilan tanah air di Indonesia ya.
Artinya ketika kita sudah sama sama mempercayai sistem hukum ini.
Dan kita sepakat akan menggunakan hukum ini.
Maka apa pun yang terjadi.
Ya, kita harus sama-sama mematuhi.
Sama seperti yang disampaikan.
Oleh Presiden Jokowi bahwa.
Kita harus sama sama menghormati keputusan yang dijatuhkan oleh Mahkamah Agung.
Nah, apakah kemudian ada kecurigaan kecurigaan lain?
Misalnya seperti yang selama ini beredar gitu ya di kalangan.
Di beberapa kalangan percakapan gitu.
Apakah vonis ini murni.
Vonis yang berkeadilan atau tidak.
Maka sistem hukum kita juga memungkinkan.
Jika ada pihak pihak yang ada.
Bisa membuktikan adanya penyelewengan kewenangan misalnya.
Selidiki dan kemudian.
Sistem peradilannya juga dijalankan.
Jadi artinya memang semuanya masih.
Kalau memang ada yang menemukan ada yang kejanggalan di situ.
Maka juga berhak orang orang kejanggalan itu juga mengajukan gugatan.
Nah, ini juga memungkinkan.
Tapi yang jelas bahwa sekarang.
Keputusannya sudah.
Dijatuhkan oleh Mahkamah Agung.
Tentu kita harus sama sama menghormati.
Termasuk mungkin keluarga.
Korban Brigadir Joshua yang merasa tersakiti.
Atau kemudian juga merasa kehilangan kepercayaan terhadap.
Sistem peradilan di tanah air ini.
Kita tahu CNN Indonesia.
Ini cukup ketat mengawal peristiwa hukum Verdi Sambo ini.
Sejak pengadilan tingkat pertama.
Pengadilan tinggi sampai juga ke tingkat MA.
Pertanyaan banyak orang.
Kenapa kemudian Sambo ini?
Jenderal Bintang 2.
Ini begitu spesial dibandingkan masyarakat lain.
Walaupun kita tahu bahwa.
Jika setiap warga negara ini sama di hadapan hukum.
Apalagi nanti ada kemungkinan mendapatkan keringanan hukuman.
Melalui grasi dari presiden.
Kalau misalkan ini spesial dalam hal.
Ketika kita mengawal proses peradilan.
Tentu Sambo, Ferdy Sambo ini menjadi spesial.
Kenapa kita harus mengawal ketat gitu ya proses peradilannya.
Ingat bahwa posisi Ferdy Sambo pada waktu itu adalah Kadif Propam Mabes Polri.
Artinya Verdi Sambo ini adalah sosok.
Polisi selama ini secara institusi merupakan tumpuan kita untuk mencari keadilan.
Dan kemudian Verdi Sambo adalah semacam polisinya untuk polisi.
artinya kalau misalkan terjadi penyelewengan
Kewenangan atau kejahatan yang dilakukan oleh personil kepolisian.
Maka divisi Propam yang dipimpin oleh Irjen Polisi Verdi Sambo pada waktu itu.
Merupakan yang bertanggung jawab untuk mengusut dan mengadilinya lah, kira-kira seperti itu.
Maka ketika polisinya polisi itu berbuat kejahatan.
Maka ini akan terasa menjadi ganda, tingkat kejahatannya menjadi berlipat dibandingkan orang biasa yang.
Nah, jika kemudian kita lihat dalam proses peradilan.
Apakah kemudian Sambo mendapatkan keistimewaan atau tidak.
Saya pikir kita semua sama sama melihat ya pada waktu itu.
Semua proses peradilannya kita sama-sama jalan.
Sama sama ikuti dari peradilan negeri.
Kepada peradilan tinggi.
Sampai ke tingkat Mahkamah Agung.
Terlepas bahwa kemudian Verdi Sambo mendapatkan keringanan.
Tapi inilah hal yang sudah dijatuhkan oleh Mahkamah Agung.
Dan kemudian kita harus sama sama menghormati sebagai negara dan warga negara yang taat hukum.
Tentu kita harus mematuhi dan menghormati sistem peradilan yang berjalan.
Nah, nanti apakah kemudian Sambo akan mendapatkan keringanan lain?
Nah, ini kan masih andai-andai.
Kita belum tahu apakah nanti dalam menjalani hukumannya.
Terpidana Verdi Sambo ini akan.
Kelakuan baik atau tidak.
Tapi memang setiap orang itu memiliki hak yang sama di mata hukum.
Jadi ketika narapidana ketika menjalani hukuman.
Ketika mereka berkelakuan baik.
Maka mereka berhak mendapatkan rangkaian bentuk keringanan.
Apakah dalam bentuk remisi?
Dan bahkan mungkin juga diberikan gerasi oleh presiden.
Tapi tentu itu melalui proses assessment atau proses penilaian.
Yang cukup bertingkat ya.
Harus ada bukti bukti yang sudah dijalankan.
Apakah memang betul yang bersangkutan melakukan perbuatan baik.
Selama menjalani masa hukuman atau tidak.
Nah, itu yang nanti akan sama-sama kita takar.
Apakah memang kalau misalkan mendapatkan keringanan hukuman karena berkelakuan baik.
Tentu akan kita lihat.
Tapi yang jelas berarti.
Kalau memang saat ini kan Verdi Sambo.
Prosesnya adalah seumur hidup ya.
Sepengetahuan kita, remisi tidak bisa diberikan kepada terpidana kasus terpidana.
Yang mendapatkan hukuman mati atau seumur hidup.
Kecuali terpidana tersebut mendapatkan perubahan hukuman.
Dari misalkan seumur hidup menjadi 20 tahun.
Dan itu perubahan itu tentu melalui proses-proses.
melalui proses proses hukum yang lain
Apakah melalui PK atau melalui mendapatkan gerasi dari presiden.
Tapi yang jelas saat ini kita sama sama memantau.
Karena bagaimanapun apa yang dilakukan oleh Ferdy Sambo dan para terpidana lain.
Komplotannya pada waktu itu sangat mencoreng rasa keadilan ya di tanah air ini.
Keadilan kita bersama.
Karena justru kejahatan itu dilakukan secara bersama sama.
Oleh oknum kepolisian.
Dan kemudian ada semacam komplotan gitu ya dalam tanda petik.
Di tubuh kepolisian pada waktu itu yang berusaha menutupi.
Apa yang dilakukan oleh Ferdy Sambo pada waktu itu.
Baik, terima kasih Mas Revo untuk analisa dan perspektifnya.
Untuk malam hari ini di Editorial View CNN Indonesia.
Terima kasih, selamat malam, salam sehat Mas.